Seorang anak berusia 9 tahun di Desa Belilik, Kabupaten Bangka Tengah, Provinsi Bangka Belitung menderita gizi buruk.
Anak tersebut akhirnya dibawa ke rumah sakit setelah diketahui oleh warga.
Inilah Rohim, bocah 9 tahun warga Desa Belilik, Kabupaten Bangka Tengah, Provinsi Bangka Belitung.
Ia akhirnya bisa berobat di Rumah Sakit Umum Daerah Bangka Tengah pada Minggu pagi.
Rohim dibawa ke rumah sakit setelah diketahui warga.
Ketika orang tuanya meminta makanan terhadap tetangganya.
Keterbatasan ekonomi membuat orang tuanya enggan membawa anaknya ke rumah sakit.
Rohim akhirnya dibawa ke rumah sakit dengan biaya swadaya masyarakat.
Meski sudah satu bulan tinggal di Desa Belilik, warga baru mengetahui bocah ini mengidap gizi buruk 3 hari belakangan.
Menurut warga, pendatang asal Sulawesi ini jarang bersosialisasi dengan warga sekitar.
Meski usianya 9 tahun, berat badan Rohim hanya 15 kg.
Tim dokter masih melakukan pemeriksaan.
Untuk mengetahui penyebab gizi buruk yang diderita Rohim.
Kami cepat derek pasien datang ke sini.
Terus dari dokter spesialisnya sih memang bilang itu gizi buruk.
Karena kami punya perhitungan sendiri untuk mengukur kadar gizi seseorang itu.
Nah, dia di bawah borderline.
Jadi untuk ininya emang dia gizi buruk tadi.
Penyebabnya itu aja kami masih cari tahu.
Karena dia datang dengan keluhan mencret 1 bulan.
Terus sama muntah 1 bulan.
Nah, sampai detik ini kami masih kayak survei di
Istilahnya bagaimana kronologinya biar kenapa bisa terjadi.
Untuk pasien itu sampai.
Di usianya yang 9 tahun, Rohim juga belum pernah mengenyam bangku pendidikan.
Karena orang tuanya tidak mampu.
Kondisi ini pun menjadi sorotan Komisi Perlindungan Anak Daerah Bangka Belitung.
Pihak desa dan pihak KPAD membantu anak ini berusia 8 tahun soalnya.
Dan sampai saat ini belum.
kondisi ini juga sudah berhasil
Usia.
Pendidikan, belum bersekolah.
Jadi desa dan kami bersama.
Dan mungkin kita akan kerjasama Pak Kades dengan instansi-instansi yang terkait.
Ataupun lembaga-lembaga yang terkait.
Untuk membantu dari pendidikannya maupun dari ekonominya. Gitu.
Saat ini kondisi Rohim mulai membaik.
Namun ia masih harus menjalani perawatan secara intensif.
Di Rumah Sakit Daerah Kabupaten Bangka Tengah.